Siap.
Satu persatu peserta seleksi kompetisi dasar atau SKD calon pegawai negeri sipil.
Formasi penjaga tahanan dan pemeriksaan keimigrasian Kanwil Kemenkumham Jawa Timur diperiksa petugas.
Namun, petugas yang memeriksa kali ini bukan sembarang petugas biasa.
Panitia yang bertugas merupakan pasukan Pink Soldier pada serial drama Korea Squid Game.
Dilengkapi senjata laras panjang, pasukan Pink Soldier ini menelusuri satu persatu lorong ujian peserta.
Petugas mengendap-endap sambil mengintai peserta yang mencoba curang saat ujian.
Namun, petugas berkostum pink soldier ini hanyalah hiburan untuk menghilangkan ketegangan pada para peserta seleksi.
Kanwil Kemenkumham Jawa Timur sengaja memilih cara unik ini untuk mencairkan ketegangan.
Kita pakai Squid Game.
Ya, yang maksudnya adalah bahwa kita ingin sekali menghibur para peserta.
Mereka datang ke sini supaya tidak tegang, mereka supaya bergembira apalagi di masa pandemi ini.
Dengan bergembira mereka akan meningkatkan imun.
Diharapkan dengan hiburan ini peserta seleksi tidak terlalu tegang sehingga mendapat hasil ujian yang memuaskan.
Triburoto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.